Ini akan memberikan kesembuhan kepada saya.
Pemerintah Provinsi Bali sedang mengembangkan Usada.
Atau ramuan obat tradisional berbahan dasar arak.
Yang diklaim dapat mempercepat kesembuhan pasien positif COVID-19.
Yang tidak bergejala atau OTG.
Hal tersebut disampaikan oleh Gubernur Bali Iwayan Koster.
Usai adanya uji coba terhadap kurang lebih 400 orang tanpa gejala.
Yang telah diswab dan dalam masa karantina.
Dari jumlah tersebut, 80% menunjukkan hasil positif lebih cepat.
Setelah menjalani terapi obat tradisional berbahan dasar arak ini.
Iwayan Koster bahkan berencana mematenkan ramuan obat tradisional ini.
Agar dapat dipasarkan ke masyarakat umum.
Orang-orang yang terjangkit COVID-19 di karantina ini.
Itu kita lakukan treatment dengan usade, bahannya dari arak Bali.
Oleh seorang peneliti yang saya tugaskan.
Membuat ramuan dengan bahan pokok arak Bali.
Sementara itu, peneliti ramuan obat tradisional berbahan dasar arak.
Yang juga ahli toksikologi forensik.
Universitas Udayana Imade Agus Gelgel Wirasuta menyatakan.
Arak yang digunakan untuk terapi ini adalah arak tanoa metano.
Dan telah melalui proses distilasi khusus sebelum dimasukkan ke dalam alat nebu.
Untuk menghasilkan uap dan dihirup.
Ramuan ini masih dicampur dengan jeruk limo dan minyak kayu putih.
Untuk mencapai efek melegakan pernafasan.
Meski telah teruji secara data, namun pihaknya menyatakan.
Masih harus dilakukan uji klinis jika obat tradisional ini.
Akan diterapkan pada.
Pasien COVID-19 dengan gejala.
Apakah ramuan ini membunuh virus?
Atau seperti apa, di situ kita butuh riset.
Butuh dana yang lebih besar untuk melakukan penelitian.
Sehingga kalaupun ingin diterapkan pada pasien yang beresiko,
Ini perlu penelitian lebih lanjut, perlu izin ethical clearance segala macam.
Per 28 Juli, data kasus positif COVID-19 di
Provinsi Bali mencapai 3.249 orang.
Dengan jumlah pasien sembuh mencapai 2.627 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.